Sedikitnya 70 personel gabungan dari Direktorat Reserse Narkoba Polda Jambi.
Sabara Polda Jambi, Provos Polda Jambi, POM TNI,
Dan Badan Narkotika Nasional Provinsi Jambi.
Menggerebek kawasan Kampung Narkoba Pulau Pandan.
Kecamatan Danau Sipin, Kota Jambi, pada Selasa siang.
Dalam penggerebekan itu, petugas menemukan bong, pipet,
Puluhan kantong plastik kecil, dan timbangan digital.
Petugas kemudian membakar 3 unit rumah panggung.
Yang diduga dijadikan base camp atau sarang para pengguna narkoba.
Warga setempat sempat dibuat panik dan memprotes tindakan petugas.
Karena khawatir api menjalar ke rumah mereka.
Petugas juga memeriksa pengendara yang masuk atau keluar kawasan Pulau Pandan.
Dan kita masih memeriksa nanti dari saksi-saksi sekitar masyarakat sini.
Dengan bukti pendukung.
Barang bukti yang kita amankan. Ya.
Berdasarkan hasil tes urin terhadap puluhan orang yang dicurigai,
Petugas menahan 3 orang dengan urin yang positif mengandung narkoba.
Ketiga tersangka dibawa ke Polda Jambi untuk diperiksa lebih lanjut.